Semburan api keluar dari lantai rumah warga di Kedung Benteng, Sidoarjo, Jawa Timur.
Puluhan warga sempat panik.
Semburan api terjadi pukul 5.30 pagi tadi.
Api keluar melalui sela-sela keramik dan sempat membakar sejumlah peralatan rumah tangga.
Diduga rumah warga ini dilalui pipa gas yang berasal dari sumur Kedung Banteng dan sumur pengepulan Kedung Dawir.
Api berhasil dipadamkan warga dengan peralatan seadanya.
Polisi sudah diturunkan ke lokasi untuk menenangkan warga.
Itu kan hujan, hujan itu airnya kan banjir.
Jadi kelihatan itu seperti air mungkal-mungkal.
Terus habis airnya habis asap.
Nah itu.
Keluar api. Keluar apinya dari mana aja?
Dari tanah yang saya hadap itu tadi.
Terus apinya keluar, saya minta tolong.
Semakin besar api itu.
Dari tanah saya.
Terus merambat semua ke rumah saya.
Ada anak saya, rambutnya terbakar.